Ya, Anda masih di After 10, Partai Bulan dan Bintang PBB mengajukan gugatan sengketa pemilu ke Bawaslu.
Gugatan dilayangkan setelah Partai Bulan Bintang menjadi salah satu parpol yang dinyatakan KPU tidak memenuhi syarat mengikuti pemilu 2019.
PBB mengajukan gugatan sengketa pemilu ke Bawaslu.
Gugatan ditunjukkan kepada KPU Pusat dan KPU Manokwari Selatan dengan dugaan adanya ketidakadilan.
Salah satunya terkait dengan pengumpulan data masuk ke SIPOL atau Sistem Informasi Partai Politik KPU.
Ketua Umum PBB Yusril Ihza Mahendra menyatakan bersama gugatan dilampirkan pula dokumen serta bukti-bukti adanya indikasi ketidakadilan selama proses verifikasi faktual di Manokwari Selatan.
Apa yang terjadi? Ada dua kemungkinan yang terjadi ini.
Pertama adalah bahwa berita acara itu dirubah.
Ya, sesudah pleno KPU Provinsi Papua Barat, lalu kemudian dinyatakan tidak lolos dan itulah yang diumumkan oleh KPU Pusat pada tanggal 17 Februari yang lalu.
Atau kemungkinan yang kedua adalah bahwa setelah dilakukan revisi dan kemudian diumumkan lolos verifikasi di Provinsi Papua Barat ini.
Mereka tidak merenfoil, tidak memperbaiki.
Berita acara yang menyatakan bahwa ini sudah lolos dan itu yang dikirimkan ke Jakarta.
Sementara Bawaslu akan menerima pengaduan kedua partai ini. Sementara Bawaslu akan menerima pengaduan kedua partai ini dan memberikan kesempatan selama 12 hari untuk melakukan mediasi dan adjudikasi.
Namun demikian, pemohon diharapkan harus memenuhi persyaratan material sebelum ditindaklanjuti.
Jadi pertama, pemohon harus mengajukan permohonan, ya, kemudian disertai dengan alat bukti.
Dan kami nanti melakukan pemeriksaan apakah permohonan penyelesaian sengketa itu memenuhi syarat formil material atau belum.
Kalau sudah memenuhi syarat formil material, maka kami registrasi.
Nah, kalau kami terregistrasi itu artinya kita akan memproses.
Proses pertama adalah mediasi.
Kami lakukan mediasi antara pemohon dan termohonnya tentu KPU.
Kalau mediasi berhasil ya selesai dengan mediasi itu.
Tapi kalau mediasi itu sudah berhasil, maka kami lakukan dengan proses adjudikasi.
Adjudikasi itu pemeriksaan, ya, kayak persidangan.
Dan itu terbuka untuk umum.
Ya, dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap, sudah ada Mahardika Utama dari Gedung Bawaslu.
Baik, Mahardika, selamat siang.
Bagaimana dengan terkait mekanisme?
Gugatan yang diajukan kedua partai yang tidak lolos verifikasi.
Material apa yang sekiranya akan dipertimbangkan oleh Bawaslu dalam gugatan dua parpol tersebut, Mahardika?
Ya, selamat siang Hanum dan juga Joy.
Kalau kita bicara soal bagaimana mekanisme sengketa pemilu yang akan diajukan oleh PKPI dan juga Partai Bulan Bintang.
Kedua partai tersebut kita tahu bahwa pada tanggal 17 Februari 2018 lalu atau pada hari Sabtu lalu.
Dinyatakan tidak lolos verifikasi atau dinyatakan tidak memenuhi syarat.
Dan mekanismenya adalah 3 hari diberikan waktu untuk melakukan permohonan dan juga registrasi.
Terkait dengan pendaftaran untuk sengketa pemilu yang dimulai sejak hari Senin kemarin.
Dan akan berakhir pada tanggal 21 Februari 2018 atau tepat hari Rabu esok.
Sebenarnya PKPI dan juga PBB kemarin sudah datang ke Bawaslu ini.
Tepatnya untuk melakukan konsultasi dan juga mengajukan permohonan sengketa pemilu.
Dengan menyertakan sejumlah alat bukti dan juga hal-hal material.
Yang nantinya akan dijadikan bahan untuk menggugat Komisi Pemilihan Umum.
Terkait dengan keputusan KPU dalam penetapan partai politik.
Dan mekanismenya nanti 3 hari kemudian akan dilakukan pemeriksaan berkas oleh Badan Pengawasan Pemilu atau Bawaslu.
Dan Bawaslu juga akan memberikan kesempatan kepada kedua partai politik.
Peserta pemilu tahun 99 itu untuk melengkapi berkas-berkas yang dirasa masih belum dinyatakan komplit.
Dan sidang adjudikasi sendiri akan dimulai pada tanggal 23 Februari sampai 6 Maret 2018.
Itu artinya ada 12 hari kalender yang akan digunakan oleh Bawaslu untuk melakukan pemeriksaan.
Ataupun juga sidang adjudikasi terhadap dua partai politik yang sebenarnya punya pengalaman memenangkan sengketa pemilu.
Di tingkat PT UN ataupun juga di tingkat Mahkamah Agung.
PBB dan juga PKPI pun sebenarnya bukan pertama kali saja dinyatakan tidak lolos verifikasi.
Karena pada pemilu tahun 2014 lalu atau 4 tahun yang lalu pun kedua partai politik ini juga dinyatakan tidak lolos.
Tetapi akhirnya bisa mengikuti ajang pemilihan umum pada tahun 2014 lalu setelah mengikuti mekanisme hukum di Bawaslu, PT UN ataupun juga di Mahkamah Agung.
Dan kita masih akan terus menunggu berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Bulan Bintang dari Sukmo Harsomo.
Tadi saya sempat berbincang melalui sambungan telepon.
Menyatakan bahwa pihaknya akan datang lagi pada pukul 12 siang nanti.
Dengan membawa sejumlah alat bukti lain.
Yang kemarin masih belum sempat diserahkan.
Di antaranya adalah terkait dengan bukti dokumentasi.
Baik berupa video ataupun juga foto.
Dan nanti pada pukul 12 akan menyerahkan surat salinan berkas acara dari Komisi Pemilihan Umum.
Dan begitu pula dari PKPI.
Tadi juga saya sudah menghubungi sekjennya Imam Mansuri.
Yang menyatakan bahwa pada pukul
Siang ini jika tidak ada perubahan.
Juga akan datang kembali untuk melengkapi bukti-bukti.
Untuk nantinya jika sudah dinyatakan lengkap akan diregistrasi oleh Bawaslu.
Untuk dimajukan ke sidang adjudikasi pada tanggal 23 Februari 2019.
Nanti Hanum dan juga Joy.
Dika Utama, terima kasih atas laporan Anda langsung dari Gedung Bawaslu.